Kelihatan si Ki Amin mah. Makasih, Neng. Ya. Makasih, Andini. Kok rasanya pepaya sih?
Hehehe, kok nyangkut?
Astagfirullahaladzim. Hampir saja saya membunuh orang yang tidak berdosa gara-gara saya.
Aku pamit. Sampurasun. Rampes, Nyai.
Bismillahirrahmanirrahim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hamba memohon kepadamu ya Allah.
Mudahkanlah segala urusan kami, ya Allah.
Lancarkanlah semuanya ya Allah.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Terhadap kaum kafir, ya Allah.
Terima kasih, Dinda.
Karena Dinda sudah bersedia menikah denganku.
Dinda juga sangat bahagia bisa menikah dengan Kakanda.
Sepertinya aku mengenalnya.
Aku tidak terlalu mengingat wajahnya.
Ada apa, Selasi?
Ibu kenapa sedih?
Ibu ingat keluarga ibu ya.
Meskipun aku sedih.
Karena kehilangan ibu.
Tapi aku berdoa, Bu.
Dan segera kembali.
Ke keluarganya ibu.
Aku harus membersihkan namaku.
Aku harus membuktikan.
Bahwa ini semua adalah fitnah.
Kamu bisa keluar dari penjara ini.
Aku Sekar Arum.
Kau bayar dengan nyawamu.
Aku sendiri yang akan penggal kepalamu di alun-alun.
Malam-malam seperti ini datang.
Ini aku, Paman.
Izinkan aku masuk.
Harusnya kamu di penjara.
Aku hanya pergi sebentar, Paman.
Izinkan aku masuk.
Ada yang ingin kubicarakan kepadamu, Paman.
Kamu kabur dari penjara.
Saya akan panggilkan penjaga.
Tolong paman izinkan aku masuk, paman.

Mau membunuhku ya?
Aku tidak berniat untuk membunuh siapa pun, Paman.
Aku hanya mencari keadilan, Paman.
Lagian bukan aku.
Yang datang malam hari.
Ke rumah paman.
Mengambil pedang paman.
Aku datang ke sini.
Untuk meminta kejujuran dari paman.
Karena aku pun sudah jujur, Paman.
Bukan aku yang mengambil pedang paman itu.
Memang tampaknya bukan pemuda ini yang datang malam itu.
Kejar.
Kenapa baju kamu tidak robek?
Aku sempat menariknya.
Baju orang itu sampai robek.
Sebelum dia lari.
Tapi bajumu tidak robek.
Justru itu, Paman.
Bukan aku yang mengambil pedang paman.
Dan datang pada malam hari ke sini, Paman.
Saya juga lapar.
Ke mana nyari makan atuh?
Paman atuh, Neng, minta.
Ya udah sini, ambil.
Eh, jangan, jangan.
Jangan, jangan.
Setan si Ki Amin mah.
Makasih, Neng.
Hampir saja saya.
Membunuh orang yang tidak berdosa.
justru itu pak man
saya yang berdosa

terima kasih pak man